Pemberlakuan ganjil genap seperti yang tertuang pada Pergub nomor 88 tahun 2019.
Dilakukan untuk membatasi jumlah kendaraan bermotor pribadi roda 4 atau lebih di jalan raya.
Aturan yang sebelumnya sempat ditunda akibat PSBB di masa pandemi COVID-19.
Kini kembali diberlakukan lagi di ibu kota.
Atau sekitar 155 armada bus untuk bisa mengakomodasi kebutuhan warga Jakarta yang akan beraktivitas.
Hal ini merupakan langkah guna mengantisipasi lonjakan penggunaan moda transportasi umum saat ganjil genap diberlakukan.
Tapi dengan adanya pemberlakuan ganjil genap ini,
Maka yang menjadi fokus perhatian kita adalah di 10 koridor yang memang bersinggungan langsung dengan kebijakan ganjil genap.
Nah, 10 koridor itu adalah koridor 1 sampai koridor 10 gitu ya.
Jadi yang melewati jalan-jalan protokol.
Meski telah menambah jumlah armada,
Pengelola bus Transjakarta tetap menerapkan pembatasan jumlah penumpang di dalam bus.
Jika kapasitas bus Transjakarta reguler bisa menampung 86 hingga 90 penumpang.
Kini dibatasi hanya 40 hingga 45 orang penumpang dalam satu bus.
Sementara untuk bus Transjakarta Extension atau Gandeng,
Yang dapat menampung 120 penumpang masih dibatasi setengahnya menjadi 60 orang penumpang saja.
Tim Liputan CNN Indonesia.